Kepala BPBD Kota Surabaya menyebut para remaja ini menceburkan diri ke sungai.
Anak kecil yang memang terjatuh, kemudian ada rekannya yang melihat, setelah itu menginformasikan kepada bapaknya.
Bapaknya kemudian langsung merespon tanpa mempergunakan alat pelindung diri dan sekali lagi kontur sungai yang memang tidak bisa kita prediksi.
Derasnya arus membuat jenazah kedua korban ditemukan cukup jauh.
Hingga 4,5 km dari lokasi hilang.